Apa saja yang terjadi di tanah air dalam 24 jam terakhir ini? Kami merangkumnya dalam Indonesia Flash News.
Sebuah video aksi turis asing di kawasan Pura Besakih menjadi viral di dunia maya.
Video tersebut memperlihatkan aksi turis asing yang naik dan duduk di Padmasana, kawasan Pura Besakih.
Warga dunia maya pun menyayangkan aksi turis yang dinilai kurang beretika.
Warga mempertanyakan keberadaan pemandu wisata yang dianggap tidak memberikan pemahaman.
Namun kapan video ini direkam belum diketahui pasti waktunya.
Karena latar belakang suasana yang berbeda dalam beberapa hari terakhir di mana terdapat upacara keagamaan di Pura Besakih.